Di final 100 meter putra klasifikasi T37.
Atlet andalan Indonesia Sabto Yogo Purnomo.
Bertanding melawan sprinter dari Vietnam.
Dengan start yang mulus, atlet Indonesia.
Peraih medali perunggu pada Paralimpiade Tokyo 2020 ini.
Langsung melesat meninggalkan lawan-lawannya.
Sabto pun melintasi garis finish di urutan pertama.
Dengan catatan waktu 11,42 detik.
Meski menang, Sabto merasa catatan waktunya.
Di ASEAN Para Games kali ini masih belum maksimal.
Cuaca panas terik di Solo juga cukup mempengaruhi penampilannya.
Pertandingan tadi di 100 meter itu belum maksimal ya.
Soalnya catatan terbaik saya cuma
Tadi cuma berapa? 11.42.
Catatan terbaik saya 11.31.
Itu termasuk kurang banget.
Nanti tinggal fokus di 200 meter.
Pada pertandingan para atletik yang berlangsung di Stadion Manahan Solo Senin pagi,
Indonesia juga menambah dua medali emas dari nomor sprint.
Di klasifikasi T12 Putri,
Sprinter Indonesia Nimade Arianti Putri.
Menjadi juara dengan catatan waktu 13,7 detik.
Sementara rekannya Amelia Nilam harus puas dengan medali perunggu.
Di kategori T13 Putri,
Dua atlet Indonesia Putri Aulia dan Niwayan Ayu.
Berhak atas medali emas dan medali perak.
Tim para atletik Indonesia menargetkan dapat meraih 35 medali emas.
Dari 145 medali emas yang diperebutkan.